Ambil papan dilukis batik, papan dipahat dibuat kursi.
Kalau yang tampan bersanding dengan yang cantik akan terlihat lebih serasi.
Bangun dari mimpi, wahai Ayang Kiki, lupakan Pak Randy.
Pergi sekarang atau kamu tak sambit pakai piring.
Tadi Elsa marah marah sama aku, Mas.
Dia marah karena aku ngasih tau Rena ke Mas Nino.
Dan Mas Nino bilang dia gak mau ketemu lagi sama Elsa.
Terus kenapa kamu jadi sedih?
Kamu ngerasa semuanya gara.
Mau nyalahin diri sendiri lagi.
Kamu merasa gara-gara kamu udah ngomong jujur.
Ini membuat hidup Elsa jadi berat.
Ya gimana pun juga Elsa akan tetap adik aku.
Kamu dengerin saya.
Bukan kamu yang buat Elsa jadi begini.
Tapi ini karena perbuatan dia sendiri.
Ini hukuman buat Elsa.
Atas perlakuannya di masa lalu sama kamu.
Bukan karena salah kamu.
Jadi jangan pernah nyalahin diri sendiri ya.
Jangan pernah nyalahin diri sendiri karena perbuatan kamu yang benar.
Udah, gak usah sedih lagi.
Boleh, tapi jangan berlarut-larut.
Kasian si balon biru nanti.
Bukan salah kamu.
Semuanya jahat, Ma.
Tolong jangan bikin ribut lagi.
Semuanya jahat, Ma. Semuanya.
Siapa? Siapa yang jahat?
Kamu tenang dulu dong, ada apa?
Gimana aku bisa tenang, hidup aku tuh udah hancur.
Aku gak mau kayak begini, Ma.
Ya, ya, sabar ya, sayang.
Coba pelan-pelan ceritain sama mama ada apa?
Nino udah tahu dari Mbak Andin kalau Reina itu anaknya.
Nino tahu dari Mbak Andin.
Kenapa sih aku udah di penjara, aku udah dihukum, kenapa Mbak Andin tega? Emang masih kurang, Ma?
Masih kurang, Ma, ini semua.
Udah, tenang, tenang.
Mungkin mereka punya alasan lain untuk ngelakuin itu.
Udah hancur hidup aku, Ma.
Kenapa sih Ma kayak begini, Ma?
Selama ini tuh Nino ngejar-ngejar Reina.
Dan sekarang dia udah tahu kalau itu anaknya.
Dia akan menyangkal anak ini, Ma.
Dia akan menyangkali.
Kamu harus sabar.
Satu hal yang harus kamu ingat, Sa.
Mama sama papa pasti akan menjaga dan merawat anak yang ada di dalam kandungan kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu gak usah takut.
Anak ini butuh papa.

Apa bukan sih?
Kenapa setiap harapan.
Di hati Kiki terbit.
Selalu ada cewek lain.
Yang nempel di samping Mas Randy.
Ceweknya Pak Randy itu.
Cakep bener ya.
Sangat anggun dan.
Ambil papan dilukis batik.
Papan dipahat dibuat kursi.
Kalau yang tampan bersanding.
Dengan yang cantik akan terlihat.
Bangun dari mimpi.
Lupakan Pak Randy.
Pergi sekarang atau kamu tak sambit pakai piring.
Ya gue mau chat sama lo lah.
Buat ini loh Mas, kan aku sekarang udah mulai kerja di perusahaannya Pak Nino.
Terus Pak Nino juga sempat kasih tahu aku.
Kalau ada kerjasama sama perusahaannya Kak Al.
Jadi kalau aku punya nomornya Mas Randy.
Jadi kita enak kontek-kontekannya masalah kerjaan. Gimana?
Ya, oke. Saya sebutin ya.
Udah masuk ya?
Jangan lupa di save ya.
Sayang, kayaknya aku tahu deh kenapa kemarin adik aku nanya mengenai Randy.
Kayaknya dia suka deh sama Randy.
Kamu tuh gimana sih, enggak?
Kamu bilang katanya kamu sebel sama Nino karena dia itu kepo.
Tapi kamu sendiri malah kepo.
Ya ini kan bukan kepo, cuma mantau aja kan dia adik aku.
Mantau sama aja kepo.
Dari mana? Kok ceria banget mukanya?
Kayak senang banget gitu.
Masa sih abis tasyakuran di rumah Kak Al?
Kok kakak nggak diundang ya?
Kata Kak Al sih dia sengaja ngundang kakak biar bisa berduaan sama Kak Michi, biar puas katanya.
Kamu diantar siapa?
Diantar asistennya.